Anda pasti tahu saat ini kasus COVID-19 meningkat begitu cepat.
Virus ini sangat mematikan, tapi jangan gentar, kita pasti bisa melawan.
Waspadalah, berikut ini titik-titik lengah penularan virus COVID-19 yang harus dihindari.
Hati-hati makan bersama, karena ketika membuka masker, di situlah awal dari penularan.
Pergi ke tempat ibadah tanpa menjalankan protokol kesehatan bisa jadi ancaman.
Menghadiri pesta dengan banyak orang berkerumun membuat virus corona bahagia bergerilya.
Tahan diri bertamu ke acara pernikahan karena di sinilah salah satu titik rawan terpapar.
Dan hati-hati, bahaya pun mengintai ketika menghadiri pemakaman.
Jangan lengah, karena virus ini sudah ada di sekitar kita.
Disiplinlah menjalankan protokol kesehatan 3M.